Tim hukum Prabowo Gibran Otto Hasibuan mengatakan pihaknya siap membuktikan permohonan gugatan yang dilayangkan kubu Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud di sengketa Pilpres 2024 salah kabar.
Otto menyebut pihaknya akan menjelaskan di Mahkamah Konstitusi alasan mengapa gugatan kubu Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud tak berdasar. Penjelasan mengenai kesalahan.
Tim hukum Prabowo Gibran pun akan mematahkan gugatan paslon yang dinilai tak sesuai dengan lembaga yang menangani.
Ketiga, bahwa kita tahu perkara ini seharusnya tidak diajukan ke MK.
Karena isi permohonan tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang, khususnya pasal 475 Undang-Undang Pemilu.
Sehingga dapatlah dikatakan permohonan pemohon tersebut adalah salah kamar.